Emangnya Mimih teh mau jalan-jalan ke mana?
Ke mana aja tuh, Pi? Keliling-keliling Jakarta.
Nyobain makanan-makanan di Jakarta.
Gak tahu atuh, Pi. Makanan khas Jakarta teh naon?
Makanan khas Jakarta teh kerak telur.
Bapak nggak nambah?
Gak usah yo.
Bapak teh mau ke mana?
Kok makannya buru-buru?
Bapak teh mau ke rumah Babe.

penglaris penglaris penglaris
penglaris penglaris penglaris
Lucunya.
Penglaris, penglaris.
Penglaris, penglaris, penglaris.
Oh, sendiri apa sama Citra?
Ntar gue telepon ojak juga ya.
Santai banget, Bang.
Kan kagak ada emak.
Emang kalau ada emak, abang gak kerasan ya?
Kagak, bukan begitu.
Ya elah, gitu aja lo ngambek bercanda. Iya, kenapa?
Oh, ya udah, gua ke rumah Ineke sekarang.
Abang ke rumah Ineke ya, suruh jemput Ineke.
Iya, tadi udah dengar.
Ya kagak usah marah dong.
Mereka berdua tetis, yoh, lagi puber kedua.
Puber teh artinya apa, Pak?
Puber teh, eleh eleh, bapak teh lupa lagi, Tis.
Pokoknya kemarin-kemarin dia bilangnya si Babe itu.
Odi, gua sama Haji Murod itu lagi puber kedua.
Katanya sama Bang Ojak.
Ojeknya lagi di jalan.
Oh, yaudah kita duluan aja ya.
Jadi, bentar lagi dia keluar.
Kita duluan aja. Citra sama Bang Ojak.
Anu, maaf Ineke, gue goncengin Citra.
Mereka berdua teh lagi pada jatuh cinta.
Masa, Pak, jatuh cinta?
Buat apa, Pak?
Emangnya mereka berdua teh mau nikah lagi?
Kan udah pada tua.
Maksud kamu teh bapak nggak boleh nikah lagi gitu?
Karena Bapak sudah tua.
Bukan begitu atuh, Pak.
Bapak sama mereka juga kan sama-sama sudah tua, begitu kan?
Udah, Bapak pergi dulu.
Waalaikumsalam, Pak.
Bobby berangkat dulu ya, Pak.
Hati-hati di jalan ya.
Ntar kalau ada yang malak lo.
Lu ngapa masih ngunyah aja? Anak lu aja udah kesiangan.
Yang sana. Ya, Be. Ya elah, Pur. Pagi-pagi udah cemberut aja lu. Gue masih sebel, Jack, gara-gara jalan-jalan kemarin.
Udah bagus ajak jalan-jalan. Ya, tapi Ani kan nggak ikut, Jack. Ya kan lu udah ngajak Citra. Citra ya Citra.
Ani ya Ani. Beda itu, Jack. Ya makanya lo tentuin lo mau sama Ani apa.

Sama Citra. Citra malah kebanyakan ngobrol sama istri lu, sama istrinya Tisna. Ya, dia kan perempuan.
Kagak apa-apa kan lu ngobrol juga sama gua sama Tisna. Alah, lah kalau cuman buat ngobrol sama lu.
Sama Tisna ngapain jauh-jauh ke Ragunan? Lah di pangkalan aja ngobrol kok. Piye to yo yo?
Mimi belum bilang makasih sama Pipi. Makasih buat apa, Mi? Udah ngajakin Mimi jalan-jalan. Ah, nggak.
Usah bilang makasih atuh, Mi. Kan cuma jalan-jalan. Lain kali lagi ya, Pi. Tapi jangan ke tempat yang
Sama ke tempat yang lain aja, keliling Jakarta gitu.

Maaf langsung ketemu sama orangnya.
Alasan, bilang aja lu mau ketemu dia.
Lah itu lu tahu.
Ya, ke Rawa.
Mimih teh mau jalan-jalan ke mana?
Nyobain makanan-makanan di Jakarta.
Khas Jakarta teh naon?
Makanan khas Jakarta teh.
Udah langsung berangkat sana.
Udah tahu kesiangan.
Belanja. Iya.
Salim ke mana? Iya.
Lagi. Oh, Mas, udah belum ngobrolnya? Iya, Bu, udah.
Iya.
Kerak telur teh kayak martabak manis, kayak martabak telur juga.
Tapi bukan martabak.
Kumaha sih pipih teh? Kayak martabak manis, kayak martabak telur, tapi bukan martabak.
Gorengnya teh pakai loyang, ada telurnya, ada berasnya juga.